Untuk mengetahui informasi terkini, kita sudah terhubung dengan Raff Raff Kahfi yang berada di Cileunyi.
Ya, Raff Raff, bagaimana kondisi di sana menurut pantauan Anda?
Andra, betul sekali bahwa di pertigaan Cibiru tempat saya berdiri saat ini.
Situasi lalu lintasnya saat ini sudah mulai lancar.
Namun berbeda pada 2 jam yang lalu saat di gerbang tol Cilenyi.
Ini ada antrian kendaraan sejak dari kilometer 152.800 atau sekitar 4 km menuju ke gerbang tol Cileunyi.
Oleh karena itu pihak Jasa Marga tetap mengantisipasi dan tetap membuka seluruh gerbang tolnya.
Untuk mengurai kemacetan meskipun tidak ada antrian yang begitu panjang.
Dan hal ini akan dilakukan.
Terus sampai arus balik sudah selesai yang diperkirakan.
Akan berakhir pula masa liburan panjang atau cuti bersama pada hari Minggu.
Dan pada saat ini posisinya di pertigaan Cibiru untuk arah Bandung, Sumedang.
Kemudian juga yang ke arah Cirebon, Jatinangor, dan juga Tasikmalaya.
Sudah terpantau mulai lancar.
Namun beberapa kendaraan masih terlihat padat.
Banyak pula mobil angkutan penumpang baik yang kecil maupun bis penumpang ini.
Menunggu penumpang dan menaikkan penumpang masih di tengah-tengah jalan.
Dan inilah yang menyebabkan tersendatnya beberapa kendaraan yang melintasi.
Baik yang keluar dari tol Cilenyi maupun yang akan masuk ke tol Cilenyi menuju ke Jakarta.
Ya, Raff Raff, apakah ada imbauan ataupun tips daripada pengelola Jasa Marga?
Ataupun pihak kepolisian bagi para pemudik yang ingin melewati jalur selatan?
Ya, himbauan yang ditekankan oleh para pemudik pengguna kendaraan.
Baik roda 4 maupun juga roda 2 agar tetap disiplin.
Sementara bagi pengendara yang menggunakan mobil.
Baik mobil penumpang ataupun juga mobil pribadi dan juga bis pengangkut penumpang.
Menyiapkan uang pas.
Agar saat melewati gerbang tol tidak disibukkan dengan berlarut-larutnya uang kembalian.
Dan sementara itu juga bagi para pengendara sepeda motor.
Ini diharapkan untuk memacu kendaraannya agar lebih cepat.
Apabila memang ada perintah langsung dari pihak kepolisian.
Yang saat ini masih tetap bertugas untuk mengatur jalannya lalu lintas.
Hal ini dilakukan, Andra, memang ada ruas-ruas jalan.
Yang menuju ke Bandung, ke Jatinangor maupun ke juga Tasikmalaya.
Ini mengalami tersendat.
Oleh karena itu kita harus atau pemudik ini.
Yang menggunakan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4.
Juga harus mematuhi apa yang diperintahkan oleh petugas yang ada di lapangan.
Ya, baiklah, terima kasih Raff Raff Kahfi.
Yang melaporkan langsung dari pintu tol Cileunyi, Jawa Barat.
Dan demikian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
bersama saya lekas
Dan ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik 2016.
Dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Update informasi mudik langsung dari smartphone Anda.
Dengan mengunduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.